Kami mendapatkan informasi terkini, kita akan update kondisi terbaru yang ada di Cianjur, Jawa Barat.
Kita langsung ikuti konferensi pers di sana di Pendopo bersama dengan Bupati Cianjur.
Besok pagi akan kita update secara terbatas untuk kemudian kita kunci lagi di jam 5 sorenya.
Demikian mungkin pola sirkulasi informasi supaya tidak terjadi lagi simpang siur perbedaan data yang disampaikan oleh baik itu individu maupun institusi baik di pusat dan daerah untuk percepatan informasi dan tentu saja akurasi dari informasi itu sendiri.
Baik, dalam konferensi pers sore ini sudah hadir Bapak Kepala BNPB, Bapak Letnan Jenderal TNI Suharyanto, SOSMM.
Selamat sore Bapak, kemudian Ibu Kepala BMKG, Ibu Profesor Dwi Korita Karnawati, PhD.
Kemudian Bapak Nelwan dari Kemenko PMK mewakili Bapak Menko PMK yang sudah lebih dulu kembali ke Jakarta.
Mungkin untuk sekuens rilis atau sekuens berbicara, pertama Bapak Kepala BNPB akan menyampaikan update dari data.
Konsolidasi data yang kita sudah lakukan satu hari ini, jadi benar-benar kita cross check berapa yang teridentifikasi nanti akan disampaikan oleh Bapak Kepala.
Kemudian hal-hal apa yang mungkin masih perlu kita perhatikan ke depan terkait dengan kondisi pasca gempa ini dan juga mungkin terkait dengan cuaca.
Nanti setelah Bapak Kepala BNPB akan dilanjutkan oleh Ibu Kepala BMKG.
Dan terakhir mungkin nanti kami mohon kesediaan Bapak.
Nelwan dari Kemenko PMK untuk memberikan gambaran kebijakan yang akan diambil untuk proses-proses yang dilakukan pasca gempa di Cianjur ini.
Waktu dan kesempatan tanpa memperpanjang waktu kami persilakan kepada Bapak Kepala BNPB.
Terima kasih moderator.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semua.
Salam Om Swastiastu.
Yang saya hormati rekan-rekan media sekalian.
Sore ini saya akan menyampaikan informasi sementara per hari ini.
Terkait dengan korban dalam bencana alam di Kabupaten Cianjur ini.
Yang pertama, korban jiwa meninggal dunia.
Sekarang ada 200.
Dari 268 itu.
Yang sudah teridentifikasi.
Dari 268 yang sudah teridentifikasi siapa-siapanya ini sebanyak 122 jenazah.
Kemudian di samping tadi 268 dan yang sudah teridentifikasi 120.
Masih ada korban hilang.
Dan ini masih dilakukan pencarian secara terus-menerus.
Nah, apakah 151 orang ini nanti bagian dari yang belum teridentifikasi, nanti kami akan dalami lebih lanjut.
Bisa saja yang masih hilang pencarian itu sebagian berada dalam data 268 yang belum teridentifikasi.
Karena yang baru teridentifikasi tadi kan 122 jenazah.
Yang kami peroleh sampai sore ini sebanyak 1.083 orang.
Kemudian untuk yang mengungsi.
Ada sejumlah 58.362 orang.
Kemudian kerugian material.
Kerugian material rumah rusak berat.
dapat informasi sejumlah enam lima ratus dua belas
Dapat informasi sejumlah.

Unit.
Kemudian rumah yang rusak sedang.
Sejumlah 2.071 unit.
Rumah yang rusak ringan.
Sisanya semuanya masih terus kita laksanakan pendataan.
Kemudian daerah yang terdampak.
Ada 12 kecamatan.
Yang pertama Kecamatan Cianjur.
Yang kedua Kecamatan Karangtengah.
Yang ketiga Kecamatan Warungkondang.
Yang keempat Kecamatan Cugenang.
Yang kelima Kecamatan Cilaku.
Yang keenam Kecamatan Cibeber.
Ketujuh, Kecamatan Sukaresmi.
Kedelapan Kecamatan Bojong Picung.
Kesembilan, Kecamatan Cikalongkulon.
Ke-10 Kecamatan Sukaluyu.
Ke-11 Kecamatan Pacet.
Dan ke-12 Kecamatan Gekbrong.
Dari 12 kecamatan ini.
Masing-masing kecamatan sudah berdiri tempat-tempat pengungsian.
Bahkan mungkin jumlahnya bertambah.
Karena tempat-tempat pengungsian.
Yang 12 ini.
Adalah tempat tempat pengungsian.
Yang diharapkan terpusat.
Bagi masing-masing kecamatan.
Korban gempa di kecamatan itu.
Tetapi seharian kita lihat tadi.
Ada juga warga masyarakat.
Yang mendirikan tenda-tenda seadanya.
Di dekat rumahnya masing-masing.
Kami dari BNPB, BPBD, TNI, Polri,
Dan semua kementerian lembaga.
NGO, LSM, dan semua stakeholder.
Yang berkaitan dengan penanganan bencana ini.
Akan terus membantu, mendampingi.
Kami usahakan bahwa yang masih mengungsi.
Di titik-titik dekat rumahnya ini.
Bisa masuk ke tempat-tempat pengungsian terpusat.
Agar lebih terjamin.
Dari segi perawatan.
Pelayanan maupun logistiknya.
Kemudian langkah yang dilaksanakan BNPB.
Sore ini juga atau hari ini juga.
Penanganan darurat sudah beroperasi.
Dari posko itu setiap pagi.
Akan dilakukan kegiatan.
Yang pertama adalah.
Kita masih tanggap darurat.
Sehingga fokus kegiatan.
Melaksanakan pencarian dan evakuasi korban.
Tadi saya sebutkan masih ada 151 yang hilang.
Apakah itu hanya datanya segitu?
Atau nanti ada bertambah.
Nanti akan disampaikan kemudian.
Tetapi kami pastikan bahwa.
Tanggap darurat ini akan berakhir.
Ketika semua korban.
Syukur-syukur semuanya sudah ditemukan.
Tidak ditemukan tapi ternyata sudah meninggal dunia.
Itu pun sudah teridentifikasi memang.
Hilang dan tidak ditemukan lagi.
Kita akan berusaha semaksimal mungkin.
Semua korban ini bisa ditemukan.
Baik dalam kondisi.
Maupun kondisi meninggal dunia.
Kemudian setiap jam 17.
Kita akan melaksanakan kegiatan seperti ini.
Perkembangan penanganan harian.
Apakah yang ditemukan bertambah?
Kegiatan hari itu seperti apa.
Itu akan disampaikan.
Pada pukul 17.
Komandonya dari posko penanganan darurat.
Kemudian setiap pukul 19.
Dari semua unsur kegiatan.
Jadi tidak ada lagi nanti.
Semuanya bergerak tanpa komando.
Melakukan kegiatan dalam penanganan pengungsi ini.
Seirama dan semuanya.
Bantuan kepada masyarakat.
Baik yang datang dari
Yang banyak yang membantu.
Semuanya akan dipusatkan.
Nanti pendistribusian bantuan-bantuan itu akan diatur.
Di posko ada yang bertanggung jawab.
Di bidang pencarian dan pertolongan.
Ada yang bertanggung jawab.
Di bidang logistik dan pendistribusian.
Dan ada yang bertanggung jawab.
Terkait dengan kegiatan harian.
Semuanya dijabat.
Oleh para pejabat.
Supaya kegiatan ini bisa sinergi.
Hari ini rata-rata sudah.
Mendapat fasilitas yang lebih baik.
Daripada tadi malam.
Tenda-tenda yang lebih besar.
Ini sudah didirikan.
Baik dari pemerintah daerah.
Baik dari TNI, Polri.
Dan tenda-tenda bantuan lain.
Diharapkan tidak ada lagi.
Yang menggunakan tenda seadanya.
Nanti Ibu Dwi Korita akan menjelaskan.
Situasi terkait.
Iklim.
Ini iklim hujan.
Jadi kita khawatir.
Kalau tidak tempatnya representatif.
Misalnya tidur di tenda pun.
Diharapkan tendanya yang
Kalaupun hujan ini bisa berlindung.
Di balik hujan itu.
Kami juga sudah distribusikan.
Dapur-dapur umum ini sudah beroperasi.
Logistik per hari ini cukup banyak.
Jadi di tenda-tenda itu.
Bisa semuanya terlayani.
Kalau masih ada yang kurang sempurna.
Masih ada yang belum terlayani.
Ini sehari demi hari.
Lambat laun ini tentu saja.
Berusaha kami perbaiki.
Kemudian rumah sakit.
Rumah sakit yang ada.
Rumah Sakit Umum Daerah Cianjur.
Rumah Sakit Sayange.
Ini dua-duanya sudah beroperasi.
ini rumah sakit
ini rumah sakit
ini rumah sakit
Tenda-tenda di depan rumah sakit.
kekurangan kekurangan tenda ini ditambah terus
Kekurangan-kekurangan tenda ini ditambah terus.
Tenaga medis ini juga.
Dari Kementerian Kesehatan juga sudah dibantu.
Khususnya terkait dengan.

Dokter-dokter bedah ahli tulang.
Dan yang berat.
Untuk tidak menambah beban.
Sebagian juga sudah dirujuk.
Ke rumah sakit.
Kami informasikan bahwa kemarin
Pasien juga sudah di.
Kirim ke rumah Hasan.
Rumah Sakit Hasan Sadikin di Bandung.
Eh.
Dalam tanggap darurat ini.
Rekan-rekan media sekalian.
Kita sudah menyampaikan.
Bahwa masyarakat akan.
Tidak akan menderita.
Tadi ada kunjungan Bapak Presiden.
Juga sudah menyampaikan kepada masyarakat.
Masyarakat ini memikirkan.
Banyak rumah tadi.
Yang rusak berat itu hancur.
Sudah kita jelaskan kepada masyarakat.
Makanya tanggap darurat ini.
Bisa cepat selesai gitu.
Sudah tidak ada lagi yang harus dicari.
Tidak tinggal lagi di tenda.
Dibangun rumah hunian sementara.
Nah, hunian sementara ini.
Belajar dari pengalaman.
Berdasarkan dana bantuan-bantuan.
Dari pemerintah nanti sesuai dengan.
Situasi dan kondisi.
Yang skema kedua adalah.
Masyarakat terdampak ini juga.
Misalnya satu keluarga ini.
Punya keluarga yang mau menampung.
Atau orang tuanya.
Atau sanak saudaranya.
Jadi bisa untuk sementara.
Ditampung oleh keluarganya.
Dan dari pemerintah.
Ini akan membantu dana bulanan.
Untuk sewanya itu.
Namanya dana tunggu hunian.
Sampai rumahnya sendiri.
Itu selesai dibangun oleh pemerintah.
Nah, kami tadi sudah koordinasi.
Pak Bupati akan.
Melaksanakan pendataan secara cepat gitu.
Sehingga setelah tanggap darurat.
Mulailah kita membangun.
Masyarakat yang rusak berat itu.
Supaya dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Mereka sudah kembali ke rumah.
Itu semuanya dibangun oleh pemerintah.
Tadi Bapak Presiden.
Menyampaikan yang rusak berat.
Dibantu 50 juta.
Yang rusak sedang dibantu 25 juta.
Dan yang rusak ringan 10 juta.
Rumahnya kalau 50 juta.
Misalnya yang punya rumah masih punya tabungan.
Ya silahkan ditambahkan di situ.
Ingin membantu semen.
Bisa juga ditambahkan di situ.
Dan masyarakat yang sama sekali miskin.
Ini tentu saja di samping 50 juta juga.
Nanti dari lembaga-lembaga swadaya.
Indonesia ini terkenal dengan
Apalagi dalam bencana ini semuanya ingin membantu.
Ini pun segera bisa membantu.
Meskipun dari pemerintah pusat hanya 50 juta.
Tetapi rumah yang nanti dibangun.
Sudah layak untuk dipakai.
Dan bisa untuk melanjutkan hidup.
Itu rekan-rekan media yang perlu saya sampaikan.
Sila saya kembalikan.
Untuk sementara kepada moderator.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Kepala BNPB.
Rekan-rekan media, pertanyaannya kita hold dulu.
Kita selesaikan dulu.
Ibu Kepala BNPB dan Pak Nelwan.
Menyampaikan informasi yang perlu kita elaborasi.
Diskusikan nanti pada sesi tanya jawab.
Terbatas di akhir preskon ini.
Ibu Kepala BMKG.
Waktu kami persilakan.
Kita sudah dengarkan statement dari Kepala BNPB.
Letjen TNI Suharyanto.
Yang mengupdate kondisi di sana.
Di mana korban jiwa bertambah.
Sampai dengan pukul 5 sore tadi.
Dan dari jumlah total tadi

Sudah dapat diidentifikasi.
Sedangkan korban hilang.
Masih dalam pencarian.
Dengan korban luka-luka di atas 1.000 orang.
Dan 58.000 orang lebih.